Bagi beberapa orang, memotret dan mengunggah foto makanan ke media sosial bisa menjadi satu kesenangan sendiri.
Perkembangan teknologi ponsel pintar juga mempermudah pengambilan dan pengunggahan gambar.
Dan biasanya dilengkapi oleh fungsi edit yang bagus.
Sebuah media online dan kafe mengundang para pegiat kuliner untuk belajar tips dan trik fotografi kamera ponsel pintar dari food blogger Eric Eko.
Basically kalau untuk foto makanan di HP yang paling harus diperhatiin adalah pertama lighting.
Karena lighting paling bagus sebenarnya adalah lighting dari matahari. Jadi natural light itu yang paling bagus, yang pertama.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.